Ini saya meminta maaf kepada Bapak Gibran Rakabuming Raka dan seluruh masyarakat Kota Surakarta.
Saya menyesal dan tidak akan mengulanginya lagi.
Apabila saya mengulanginya, sanggup diproses sesuai hukum yang berlaku.
Inilah permintaan maaf dari AM kepada Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Dalam video yang diunggah di akun Instagram Polresta Surakarta.
AE meminta maaf karena telah menulis komentar di sebuah akun Instagram pada 13 Maret lalu.
AM berkomentar tentang rencana Gibran yang ingin menggelar semifinal dan final Piala Menpora di Solo.
Dan menulis, tahu apa dia tentang sepak bola?
Taunya dikasih jabatan saja.
Merespons ini, Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia Usman Hamid meminta Presiden Joko Widodo.
Membuktikan pernyataannya beberapa waktu lalu yang ingin mendorong kebebasan berpendapat dan kritik dari masyarakat.
Tak hanya itu, Usman Hamid juga mengkritik rencana tim Bareskrim Polri untuk memberi Badge Awards.
Bagi masyarakat yang dinilai aktif berpartisipasi melaporkan dugaan tindak pidana di media sosial.
Di sisi lain, polisi beralasan jika Badge Award belum final dan masih akan dikaji lebih lanjut. Apakah
Polri masih akan mengukur terkait kualitas maupun kuantitas informasi yang diberikan warga. Adapun kerugian Polri
Itu masih dalam perencanaan.
Sekali lagi masih dalam perencanaan.
Masih akan diukur nominasi apa yang akan diberikan kepada seseorang yang menerima namanya Badge Watch.
Rencana pemberian lencana penghargaan ini sebelumnya sudah ramai di media sosial.
Lewat akun Instagram @ccipolri, Polri mengunggah foto ilustrasi lencana yang akan diberikan ke masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.